Pote jangan banyak ngelamun.
Nanti teh cepet tua.
Tadi Tina ketemu sama Cemina.
Ceu Minah teh makin hari makin muda.
Soalnya Ceu Minah teh selalu ceria.
Gak usah muji depan gue.
Fikri. Pacarnya yang mana?
Yang kemarin, yang namanya Kelly.
Tapi kata Mak Ipa itu bukan pacarnya.
Kalau si Selvi bawa pacar barunya nggak ke Anur?
Ambo ndak tahu, Mida.
Semalam ambo ndak jadi ke Anur.
Mudah-mudahan aja nggak setua kicit.
Ambo ndak tahu, Mida.
Oh.
gak tau mida
gak tau mida
Nemenin Minah, Mak.
Takut ada apa-apa.
Kan ada gue.
Ntar gue yang jagain.
Minah yang nyuruh, Mak.
Gimana lu mau punya duit?
Masalah sedikit aja.
Soalnya kalau cutinya nggak diambil itu angus, Mak.
Untung lu kerja sama si Aji.
Kalau lu kerja sama gue, dari dulu gue pecat lu.
Udah, mak, udah ya.
Mina sama Akang ke sini.
Mau bersihin petakan yang emak kasih.
Gue itu nggak ngerti dia malu berdua.
Hidup kok kayak bercanda.
Kalau gue jadi elu, boro-boro kepikiran cuti.
Kalau perlu gua kerja sampai malam.
Emak.
Salah.
Keadaan yang bikin Akang malu.
Gue mau keluar rumah dulu, mau jalan-jalan.
Di rumah melulu gue sumpek.
Ambilin sendal gue dong.
Ini atuh, Wak.
Eh, Salim.
Tilu.
Pak, jalan dulu ya, Bu.
Lu aja yang ke rumah Pomina ya.
Kamu yang dikasih amanat.
Gue takut ketemu Pominta.
Nah.
Ntar gue disuruh cukur kumis.
Semua orang udah tahu, Mat.
Kamu emosian karena kumis.
Bukan itu masalahnya.
Berarti bayi Bu Mina juga tahu.
Oh, Tin, gue kira siapa?
Lu pagi-pagi ini udah jualan?
Orang aja belum kelar beberes, Tin.
Mpote ngelamunin si Andri bawa pacar semalam ya?
Jangan marah atuh, Mpok.
Ngapain gue ngelamunin urusan kayak gitu?
Hmm?
Pote jangan banyak ngelamun.
Tadi Tina ketemu sama Cemina.
Ceu Minah teh makin hari makin muda.
Gak.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Soalnya Ceu Minah teh selalu ceria.
Males.
Kalau lo memuji-muji dia, muji depan orang lain.
Gak usah muji depan.